Dan tidak hanya di Bali, setelah merayakan Lebaran, saatnya warga Semarang dan sekitarnya menghabiskan waktu liburan dengan berkunjung ke tempat wisata.
Salah satunya Kelenteng Sampokong yang selalu ramai dikunjungi saat Lebaran.
Ya, setelah melakukan silaturahmi bersama keluarga di hari pertama Lebaran, maka di hari kedua Lebaran ini
Masyarakat yang berada di kawasan Semarang dan sekitarnya memilih untuk berekreasi.
Salah satunya di Klenteng Sampokong, tempat saya berdiri ini.
Nah, Anda bisa melihat itu adalah ikon dari Kelenteng Sampokong, yaitu Laksamana Cheng Ho.
Mau lihat seperti apa di dalamnya Klenteng Sampokong? Ikuti saya.
Disambut suara musik khas barongsai, saya dan pengunjung lain langsung tertuju pada patung besar Laksamana Cheng Ho.
Di sudut lain, terdapat 5 kuil sembahyang yang bisa diakses menggunakan tiket terusan seharga Rp28.000 saja.
Tiket masuk yang terjangkau, ketenaran indahnya bangunan pun jadi alasan.
Bagi warga datang ke tempat ini.
Kan emang baru terkenal ya Sampokong, terus bagus katanya buat foto-foto, ya udah kita coba aja.
Kan deket juga Solo Semarang, ya udah terus cobalah main ke sini sekali-sekali gitu.
Namun, ada pula yang sengaja datang ke Sampukong untuk mengenalkan sejarah sang Laksamana legendaris Cheng Ho.
Dia salah satu Muslim dan juga dia dipercaya sama raja pada saat itu untuk melanglang buana lah.
Untuk mengeksplor, memperbesar juga negara Tiongkoknya.
Nah, yang menarik dari situ, dia terakhir di sini nih, di Semarang ini.
Jadi dengan peristiwa alam dia berhenti di sini dan juga ya sesuai sejarahnya dia mangkat juga di sini. Itu.
Jadi saya mau ngajak rekan-rekan anak-anak sekalian untuk ngeliat, ya biasalah, biar tahu sejarah gitu.
Ini memang menjadi simbol akulturasi budaya yang kuat antara Tiongkok, Islam, dan Jawa.
Bagaimana tidak? Laksamana Cheng Ho yang Muslim dianggap sebagai salah satu penyebar agama Islam di kawasan Semarang pada kedatangannya abad ke-14 Masehi.
Tak heran, hingga kini Kelenteng Sam Poo Kong tak hanya dikunjungi umat Buddha dan Konghucu, tetapi juga masyarakat Muslim.
Wah, ternyata kalau berkunjung ke Kelenteng Sam Poo Kong kayaknya nggak lengkap ya kalau nggak bisa berfoto seperti ini.
Dan menggunakan baju.
Khas Tionghoa. Saya ingin mencoba pakai baju khas Tionghoa di sini.
Halo Mbak, permisi. Mbak, kalau saya mau pakai baju Tionghoa kayak yang di foto-foto itu, gimana caranya?
Ada yang 80, ada yang 90, tergantung dari pilihannya mbaknya.
Nah, aku mau yang kayak gini aja deh, Pak.
Dibuka dari pukul 8 pagi hingga pukul 8 malam, di Kelenteng Sam Poo Kong ini menarik untuk dipakai berswafoto.
Bagi yang menyukai ramalan, di kelenteng ini juga menyediakan ciamsi.
Menyambut Idul Fitri, kelenteng ini menghadirkan pertunjukan khas Tiongkok dan Jawa hingga 24 Juni 2018 mendatang.
Ya, akhirnya saya sudah puas berkeliling di Klenteng Sampokong dan menikmati suasana yang ada di sini.
Tetapi tidak hanya bangunan cantik ini yang bisa saya lihat, tetapi juga sejarah mengenai akulturasi budaya antara Tionghoa.
Dan juga Jawa yang bisa saya pelajari dan dapatkan di tempat ini, yaitu di Klenteng Sampokong.
Semarang, Jawa Tengah.